Masih di CNN Indonesia Prime News, Anda masih ingat dengan karakter berikut ini, Sailor Moon?
Seorang gadis dalam tokoh komik dan animasi kartun Jepang.
Nah, baru-baru ini pematung muda asal kota Bandung membuat karya berupa patung cosplay Sailor Moon.
Tapi yang ini berbeda karena rok mininya sekarang diganti jadi memanjang sampai ke betis dan juga berhijab.
Seperti apa kira-kira tampilannya? Kita lihat.
Inilah Sailor Moona, patung perempuan berhijab yang menggunakan cosplay bertemakan Sailor Moon.
Karya pematung muda asal kota Bandung, Alfia Rahdini.
Patung setinggi 1,6 meter ini berpose seperti gaya kekinian anak muda yang siap difoto dengan jari telunjuk dan tengahnya terentang di sisi mata.
Patung ini dibuat menggunakan bahan resin yang diberi warna perak.
Tujuannya untuk memberi kesan seperti gaya patung klasik yang bermaterial logam atau batu.
Riset membuat patung dilakukan sejak awal 2020 dan pada bulan Agustus patung ini mulai dikerjakan.
Ya kebetulan memang saya punya teman-teman ya, maksudnya teman-teman di lingkungan saya banyak yang menyukai budaya Jepang gitu.
Dan memang ide itu berawal dari teman-teman yang di sekitar saya gitu, yang memang dia pelaku cosplay juga dan dia muslim gitu.
Dan akhirnya menurut saya ini menarik banget untuk saya kaji lebih dalam gitu.
Dan bisa saya coba hadirkan dalam bentuk patung yang saya ingin tampilkan di ruang publik.
Sebagai bentuk ekspresi karya di ruang publik, sang pematung menuliskan beberapa pertanyaan di bagian bawah patung.
Tujuannya untuk mengetahui respon masyarakat terhadap Sailor Munah.
Patung tersebut kemudian dipajang secara bergantian di sejumlah taman di Kota Bandung.
Mayoritas warga pun mengapresiasi patung Sailor Moon.
Jahil sih rasanya kayak mengubah image seorang talent yang kayak gitu, yang punya jiwa dan dengan image yang nakal, jahil gitu, tiba-tiba dia jadi seorang promotor dan seperti itu.

Karena merupakan gabungan antara tradisi dan modern.
Patung cosplay Sailor Moon karya lulusan seni patung Fakultas Seni Rupa dan Desain ITB ini.
Rencananya akan dipamerkan di salah satu lembaga seni di Jepang pada November mendatang.
Zayul Haq, Rizky Rahadian, Bandung, Jawa Barat.